Boleh ikut duduk?
Saya perlu tahu.
Salam iman atau enggak.
Bukan urusan kamu.
Aku udah coba cari pinjaman ke mana-mana.
Buat biaya berobat bapak aku.
Tapi gak ada yang ngasih.
Bukan gak ada.
Kalau nggak ada.
Berarti udah gak ada peluang.
Berarti masih ada peluang.
Cuma belum aja.
Aku nggak tahu harus cari pinjaman ke mana lagi.
Semua saudara yang aku anggap mama.
Udah aku datengin.
Semua bukannya ngasih malah minta maaf.
Bisa pinjam ke pacar kamu yang kamu bilang bapaknya tajir itu enggak?
Belum jadi pacar.
Aku nggak berani.
Kalau nggak bisa nggak apa-apa.

Buat apa?
Kalau aku mau jadi copet lagi mah.
Gak perlu ijazah.

Aku perlu pendapat kamu. Aku bingung.
Foni minta bantuan aku supaya aku pinjam uang ke calon pacar aku.
Masa baru calon pacar udah pinjem uang?
Ini masalahnya kan darurat.
Kamu mau bantu Foni apa enggak?
Berarti kamu harus gak tau malu.
Mau kerja jadi apa?
Gak tahu, aku cuma tahu ada lowongan.
Mau kerja di perusahaan apa?
Mau ngelamar kerja.
Kok nggak tahu sih mau jadi apa?
Tahu ada lowongan, tapi nggak tahu di mana.
Pendidikan minimal SMA.
Tapi nggak ditulis nama perusahaannya.

Punya sih, tapi kan kalau dibayarin aku bisa hemat.
Kamu kebiasaan deh.
Gak boleh, itu kebiasaan buruk tahu.
Masa hemat dibilang kebiasaan buruk?
Kiri, kiri.

Kita baru pisah sebentar, masa kamu udah kangen lagi?
Aku perlu uang.
Biaya rumah sakit.
Bapaknya temen.